Penolakan deklarasi tagar 2019 ganti presiden di sejumlah daerah terus terjadi. Di Gorontalo pada Senin siang.
Puluhan mahasiswa yang tergabung dalam Gerakan Generasi Muda Masyarakat Gorontalo menggelar aksi di depan Mapolda Gorontalo.
Massa menolak kedatangan Neno Warisman dan Ahmad Dhani dengan cara membakar spanduk yang memuat foto keduanya.
Kekesalan puluhan mahasiswa yang menolak kedatangan penggagas deklarasi tagar 2019 ganti presiden, Neno Warisman dan Ahmad Dhani ke Gorontalo diluapkan dengan membakar spanduk yang bergambar Neno dan Ahmad Dhani.
Aksi ini dilakukan di depan Mapolda Gorontalo, Senin siang.
Dalam operasi yang disampaikan secara bergantian, masa pendemo meminta agar Polda Gorontalo tidak mengeluarkan izin untuk pelaksanaan deklarasi pada Jumat siang nanti.
Aksi, pembakaran spanduk dan poster adalah bagian sikap menolak aksi deklarasi 2019 ganti presiden yang dianggap dapat berdampak kepada ketertiban serta keamanan di Provinsi Gorontalo.
Pihak Polda Gorontalo sendiri mengaku telah menerima surat pemberitahuan deklarasi tagar 2019 ganti presiden di Gorontalo.
Akan dipelajari apakah kegiatan ini ke depan berpotensi konflik atau tidak. Jadi keputusan ada sama pimpinan.
Sebelumnya, aksi massa tolak tagar 2019 ganti presiden dimulai dari Kompleks Menara Limboto.
Para pendemo berorasi dan membakar ban bekas hingga memacetkan ruas jalan.
Masa kemudian mendatangi kantor Bupati Gorontalo yang diterima langsung oleh Sekda Kabupaten Gorontalo.
Tuntutannya masih sama, yaitu meminta pemerintah daerah bersama masyarakat.
Menolak diadakannya deklarasi tersebut.
Jika tuntutannya tidak dipenuhi, perwakilan massa berjanji akan melakukan aksi yang lebih besar pada Kamis 6 September nanti di depan markas Polres Gorontalo. Haji Salit, Gorontalo.